Ini pada ke mana sih file?
Za, kamu tuh jangan teriak-teriak dong, ngagetin orang tau nggak?
Aku udah susunin berkasnya sesuai sama tanggal-tanggalnya.
Sekarang jadi berantakan semuanya.
Ya kalau berantakan ya kamu beresin aja lagi, susah amat.
Kamu tinggal turun ke bawah, ambil lagi filenya, terus susun lagi.
Kok ribet
Amat sih. Ya udah kalau emang.
Di mana dia dan anak itu?
Bahkan saya tidak tahu.
Apakah dia laki-laki atau perempuan?
Aku akan selalu menunggumu, Lila Bandung.
Jadi ini rahasia orang bernama Umar.
Aku harus memanfaatkannya.

Susunin berkasnya sesuai sama tanggal-tanggalnya. Sekarang jadi berantakan semuanya.
Ya kalau berantakan ya kamu beresin aja lagi, susah amat.
Kamu tinggal turun ke bawah, ambil lagi filenya, terus susun lagi.
Kok ribet
Amat sih. Ya udah, kalau emang menurut kamu gampang,
Kamu aja yang ke sini terus kamu ambil deh berkasnya.
Aku akan beresin semua dokumen yang jatuh di lantai.
Tapi kamu harus benerin komputer aku.
Dan temuin semua file yang hilang.
dan kamu harus beri komputer aku

Kamu tuh jangan sembarangan nuduh dong.
Aku udah bilang sama kamu.
Bukan aku yang ngilangin file-filenya.
Jangankan aku takut di komputer kamu.
Aku cara bukanya aja nggak ngerti kok.
Coba deh kamu pikir-pikir.
Selama ini kamu kasih aku tugas juga gak pernah ada yang bermutu.
Kamu suruh aku ngitung lantai lah.
Bersihin jendela lah.
Pesen bakso.

Ngajarin aku pakai komputer.

Udah tahu nggak bisa pakai komputer.
Tapi tetap aja pede terima kerjaan dari Oma.
Kamu sendiri yang nggak becus jadi bos, tau nggak?
Bosnya juga nggak bisa apa-apa artinya.
Kamu pikir ini tempat kursus komputer?
Aku jadi semakin yakin.
Kalau kamu adalah orang yang telah menghilangkan file itu. Sudah.
Ada apa ini kamu pagi-pagi sudah ribut sama Aida?
Persoalan kemarin kan sudah selesai.
Aduh, kamu gak usah khawatir.
Gak usah khawatir, kamu tenang aja.
Perempuan yang kita sekap itu dalam keadaan baik-baik.
Baru saja abang telepon mereka.
Katanya dia itu dalam keadaan baik-baik, dia masih tetap ada di situ.
Sekalipun dia nggak bisa ke mana-mana.
Tapi aku gak mau kalau dia nanti kenapa-napa.
Aku benar-benar nggak mau.
Sampai kita kena masalah besar loh, Bang.
Udah tenang, tenang, Nena. Kamu.
Tiap hari ngecek dia, tanya sama mereka.
Udah, itu tanggung jawab.
Iya, tapi abang kerjanya yang beres ya, Bang.
Aku nggak mau kalau abang kerjanya berantakan.
Nanti semua rencana kita juga hancur berantakan.
Itu tanggung jawab Abang. Nah, sekarang yang paling penting,
Abang minta uang 5 juta nih dari kamu, Nen. Hah?
5 juta, 5 juta buat apaan?
Abang itu untuk jagain dia.
Bang itu harus bayar mereka semua yang jaga dia.
Ada-ada aja sih.
Bang, udah bang, ada Bularas.
Kamu mempunyai tugas khusus.
Belum begitu mengerti cara.
Jadi mulai hari ini.
Ajari dia menggunakan.
Program-program yang biasa dikerjakan.
Di kantor kita.
udah bener tuh

Bu.
kamu harus menggunakan komputer
sebelum berjumpa dengan
Tuh.
Saya boleh istirahat nggak, Bu?
Capek banget, Bu.
Mungkin pemandangan di balkon luar bisa bikin mata kamu seger lagi.
Ya udah, makasih banyak ya, Bu.
Siapa tahu ada kesempatan bagus di luar sana.
Enak banget sih pemandangan di sini.
Segar banget anginnya. Cewek kampung ini bikin aku jadi nggak dihargain sama Bularas. Tapi bisa-bisanya
Kedudukan dia jauh lebih tinggi dari aku. Sekarang aku malah ditugasin untuk ngajarin dia. Tugas paling
Konyol yang pernah aku dapat. Ini kesempatan bagus buat ngilangin si Aida dari kantor ini.
Apa yang barusan terjadi? Maksudku, kenapa gaya Aida bisa sama persis sama
Suka tiba-tiba gigit bibir bawah sama megangin leher belakangku kayak gini.
Ada apa ya, Bu?
Kerjaan saya ada yang salah ya?
Kerjaan kamu bagus kok.
Maaf, saya harus pergi sekarang, saya buru-buru.
Sih?
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
saya sudah berhenti
Ya udah Pak, Bapak tunggu sini dulu ya.
Aida mau cari taksi.
Selamat siang, Pak.
Udah boleh pulang ya?
Kalau gitu kamu tolong cariin taksi aja, San.
Biar nanti yang lainnya aku yang urus.
Apaan sih berisik-berisik?
Kok ada si Aksan sih?
Bukannya dia harusnya kerja.
Bener-bener si Aksannya.
Udah kleper-kleper dia sama si Aida.
Kamu nggak masuk kerja apa?
Ini Pak Firman kan baru pulang dari rumah sakit.
Jadi aku bantuin dulu.
Kamu malah sibuk sama Aida sih.
Kerjaannya ngerepotin orang melulu.
Tante kok kayak gitu sih?
Itu foto ibu aku, Tante.
Kenapa emang, Tan?
Tante kaget gitu sih?
Ini foto ibu kamu yang baru meninggal.